Meli, sumpah bahasa Inggris lo kacau banget.
Sadar, Mek, sadar.
Bahasa Inggris lu tadi juga di bawah gue, gak lebih bagus daripada gue.
Lo mesti percaya sama Boy.
Mau secantik apa pun Clara.
Tapi gue itu gak bakal jatuh hati selain ke hati lo.
Pokoknya lo mesti percaya full sama Boy, sama ini penting.
Cemburu tuh wajar.
cemburu tuh wajar

Tapi jangan ngambek terus.
Gak kayak Reva tau kalau marah-marah terus.
Pakai segala ngambek sama Boy kan lo?
Yang suka ngambek tuh Cindy.
Mau kayak gue, suka ngambek.
Pokoknya lo tuh harus banget positive thinking.
Karena kalau lo mikirnya positif, gue yakin banget Boy makin cinta sama lo.
Makasih ya, Sin.
Gitu doang senyum.
Saya terpaksa melakukan ini karena saya bertugas sebagai guru piket.
Saya terpaksa menghukum kalian karena kalian terlambat sekolah.
Sedetik saja kalian kurang mencari ilmu, ruginya seumur hidup.
Jadi jangan menyesal kalau kalian terlambat di hari tua.
Karena kalian kekurangan ilmu, iya toh?
Ya, selesai. Berdiri.
Masuk, masuk, masuk, masuk. Semua masuk.
Makanya jangan kebanyakan nonton kartun.
Boy, kamu kok pakai terlambat sih?
Iya, maaf, Pak.
Walaupun saya dekat dengan kamu, Boy.
Tapi hukum tetap ditegakkan.
Push up kayak tadi, Boy.
Kayak tadi.
Kita mulai.
No. Lu bisa masak gak sih, hah?
Usap yang benar.
Ulang lagi dari satu.
Cukup, bangun berdiri.
Pemanasan di sini.
Bisa dilakukan setiap hari.
Kapan pun ada kesempatan.
Bukan cuma di dojo.
Karena setiap kita ada di sini, di dojo ini,
Kita latihan fisik.
Fight satu sama lain.
Kalau kalian ini adalah musuh sebenarnya.
Siapa yang mau bertarung?
Gary, Noval, yang pertama.
Cita kamu, impian kamu, ya semuanya. Ayo, ayo. Oh, confident ya. Hi friends, I name Meli.
I am 18 years old.
I am so beautiful, pretty and nice. I hope in
The future, I'm gonna be stroke woman. Oke, thank you, Meli. Good job. Oke, guys, yeah, it's time to break. So.
Oke? Dadah, Ibu. Dadah, Bu. Meli, sumpah bahasa Inggris lo kacau banget. Eh, sadar, Max, sadar bahasa Inggris.
Tadi juga di bawah gue, gak lebih bagus.
Daripada gue. Fine. Sosok fine fine. Muka doang bule.
Hei, lo masih mikirin tentang Clara ya?
Ih, lagian itu harus tahu, dia harus mikirin Clara.
Jangan biarin Boy sampai suka sama Clara.
Kalau bisa dijauhin, dikasih pembatas.
Gak boleh deket-deket gitu.
Enggak kok, Mel. Tadi Boy udah bilang sama gue.
Kalau misalnya itu cuma sebatas kerjaan.
Dan itu karena Boy gak enak aja sama mamanya.
Lagian juga kayaknya.
Kata Boy, Clara tuh gak berniat sejauh itu deh.
Dia maksudnya ngelakuin itu cuma ya buat nyenengin hati mamanya Boy juga.
Tapi ya jangan sampai Boy jadi berkesan PHP-in si Clara.
Kalau menurut gue nih, si Boy kan emang anaknya baik banget.
Sama siapa aja juga dia baik kan?
Jadi kayak nggak ada salahnya gitu loh kalau misalnya si Boy baik sama Clara.
Lagian juga kalau misalnya emang Clara yang ngerasa boy ngedeketin dia lah.
Ngasih dia harapan atau apa.
Ya masalahnya si Clara aja berarti kecentilan kan?
Orang emang dasar boy.
Nah, itu dia yang iya-iyanya itu nggak boleh ya. Udah.
Udah. Ini kan jam istirahat.
Mending gimana kalau kita keluar cari angin biar segar. Yuk.
Iya nih, gue berasa kayak istirahat malah tambah pusing.
Di pertarungan lo lawan Rey Moraga.
Gue mau duel sama Tristan sebagai partai tambahan.
Loh, kok bisa kayak gitu, Kal?
Kemarin pas di rumah lu, si Tristan tuh nantangin gue.
Tapi ini bangku gua.
Ini bangku lo.
Emang lu bawa nih bangku dari rumah lu?
Men, ini acara bebas.
Mau duduk di mana aja.
Kecuali ini bangku lo bawa dari rumah. Bangun lo! Gimana?
Pak.
kita punya standar yang sama loh
Suka di.
Makasih lo tawarannya, tapi kayaknya nggak dulu deh.
Cari pasangan lain dulu aja.
Emangnya kenapa sih?
Apa takut sama
Jangan nyolot lu bangun.
Tenang aja, tenang.
Kamu tuh cantik loh.
Lepas dari begini, banyak di luar sana yang
Lo denger ya.
Pertandingan sama Ray Moraga.
Dan kalau menurut gue sih, gimana kalau kita buat partai tambahan?
Dan yang bertarung lo sama gue.
Ya lo buktiin aja kapasitas lo sebagai ketua AJ.
Dan kalau sampai lo kalah, mending lo mundurin diri deh jadi ketua.
Dan kalau bisa ya lo putusin Cindy.
Lu pikir gue takut ya? Gue terima.
Oke kalau gitu.
Ngapain juga dia masih deket Cindy?
Iya, si Tristan tuh emang nyebelin tau gak lo?
Lagian kalau emang Haikal nggak mau terima tantangan Tristan.
Gue juga mau kalau Tristan.
Semalam habis gue pulang dari rumah lo, gue ketemu Alex di jalan.